Selanjutnya kita ke Gedung Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, LIPI.
Sudah ada Dr. Dhani Hilman, pakar geologi dan Pusat Geoteknologi Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
Selamat siang, Pak Dhani.
Setelah gempa berkekuatan magnitudo 7,4 mengguncang Palu dan Donggala Jumat pekan lalu.
Kemudian gempa susulan juga dengan skala yang lebih kecil masih terus terasa di sana.
Bahkan pagi ini gempa juga terjadi di Sumba, Nusa Tenggara Timur.
Bagaimana hasil analisa LIPI untuk gempa dan juga tsunami di Indonesia yang baru-baru ini terjadi?
Ya, jadi dalam tahun ini kita banyak terjadi gempa-gempa yang besar di Indonesia ya.
Setelah Lombok itu ada dua sekuen gempa besar, kemudian disusul oleh yang di Palu ini.
Dan seperti yang sudah dikatakan tadi, sekarang masih banyak gempa-gempa susulan yang cukup besar.
Dengan magnitude 5 sampai.
Bahkan ada lebih 6,5 ya.
Jadi saya pikir aktivitas dari gempa susulan ini masih akan terus berlangsung di wilayah Palu ini.
Sampai berbulan-bulan begitu ya. Nah, tapi seperti yang
Jadi hal ini adalah hal yang saya pikir satu hal yang ya sudah biasa di Indonesia.
Ya, kalau kita lihat sejarahnya puluhan, ratusan, ribuan tahun ke belakang itu.
Wilayah kita memang kerap sekali dilanda gempa-gempa seperti sekarang ini.
Demikian mungkin Pak Dea. Ya.
Baik Pak, kita juga tahu bahwa ada fenomena seperti lumpur yang muncul dari dalam tanah.
Apa penjelasan LIPI terkait dengan fenomena ini?
Ya, itu namanya kita sebut sebagai liquefaction dan landslide, atau ada juga dibilang mud flow di sana di Palu itu ya.
Itu pun satu hal yang bukan hal yang apa namanya yang tidak biasa juga.
Itu satu hal yang biasa, sering terjadi di berbagai tempat di dunia ini.
Meskipun di Palu ini bisa kita bilang adalah salah satu lokasi yang cukup khusus dalam hal liquefaction.
Karena liquefaction atau gerakan tanah disertai dengan semburan lumpur ini terjadi dengan skala yang cukup besar begitu ya.
Sampai bisa menelan satu kampung dan pergerakannya juga luar biasa.
Bisa sampai kilometer demikian.
Jadi ini satu hal yang.
Membuat bencana di Palu menjadi besar.
Tapi sebetulnya potensi likuifaksi ini juga sudah kita.
Sudah dipetakan sebelumnya oleh teman-teman di Badan Geologi.
Saya tahu sudah mengeluarkan peta yang memperlihatkan bahwa wilayah Palu selain juga rawan gempa karena dilalui oleh sesar Palu Koro.
Juga rawan likuifaksi karena wilayah situ memang wilayah yang sangat rawan terjadinya likuifaksi ini.
Pak, menarik kita lihat juga bahwa.
Kondisi di Indonesia ini adalah negara dengan wilayah yang sering sekali terkena gempa.
Punya potensi gempa yang luar biasa sering dan selalu terjadi seperti itu, Pak.
Salah satu yang menarik adalah Sesar Jakarta yang menjadi perbincangan akhir-akhir ini.
Apa penjelasan LIPI terkait dengan penelitian Sesar Jakarta?
Ya, jadi itu pun satu jalur sesar yang teridentifikasi dalam beberapa tahun terakhir ini.
Karena jalur sesar aktif ini melewati wilayah yang sangat padat infrastruktur.
Kita identifikasi bahwa jalur sesar yang kita sebut sebagai sesar Kendeng Baribis.
Itu mulai dari wilayah Surabaya melewati Semarang.
Kemudian kita bisa terus ikuti dari landscape-nya bisa kelihatan itu jalur sesar itu sampai ke Cirebon.
Kemudian ke wilayah Subang kita masih terlihat.
Namanya kita perkirakan sesar ini bisa lewat Jakarta.
Nah, ini yang akan menjadi topik penelitian.
Kita dari teman-teman tim Pusgen, Pusat Studi Gempa Nasional.
Yang terdiri dari para ahli dari semua instansi terkait.
Ini sedang merencanakan akan melakukan penelitian khusus sesar Baribis Kendeng ini.
Khusus yang mendekati wilayah Jakarta.
Kita ingin identifikasi apakah benar sesar ini lewat ke wilayah Jakarta.
Dan seberapa potensi bencana di masa datang.
dan tentunya ini sangat penting
Sangat penting sekali untuk kita.
Dengan penelitian yang nanti membuktikan bagaimana kemudian sesar Jakarta.
Ini sesar melewati wilayah Jakarta.
Apa dampak yang cukup signifikan?
Apakah kemudian wilayah-wilayah yang tadi Anda sebutkan
Ada kemudian Surabaya, Semarang, dan sekitarnya itu memiliki kemungkinan gempa bumi dan juga tsunami yang tinggi, Pak?
Kalau tsunami kelihatannya tidak, karena gempanya di darat.
Gempa di daratnya ini yang efeknya akan luar biasa.
Jadi gempa sesar Baribis ini dia jenis gempanya sama dengan yang di Lombok itu.
Termasuk ke dalam jalur sesar busur belakang.
Jadi di busur belakangnya dari gugusan gunung api begitu ya.
Jadi dengan kata lain, kekuatan gempa yang sama seperti di Lombok itu bisa terjadi di wilayah padat di Jawa, Surabaya, Semarang, atau mungkin Jakarta.
Jadi itu satu hal yang benar-benar harus kita teliti untuk antisipasi apabila itu terjadi di masa datang.
Pak Dhani, sebagai orang awam tentunya kami di sini cukup penasaran jika berbicara soal tsunami.
Kita lihat tinggi dari ombak tsunami berdasarkan keterangan dari warga di Palu dan juga Donggala ini ada yang 3 meter, ada juga bicara yang setinggi.

Apa yang bisa Anda jelaskan perbedaan antara tsunami di Palu dan juga Donggala dengan tsunami besar yang dulu pernah terjadi, yaitu di Aceh dengan tinggi gelombang tsunami mencapai 30 meter, Pak?
Ya beda karena mekanisme gempa atau mekanisme sesar juga berbeda.
Kalau yang di Sumatera itu dihasilkan oleh namanya zona megatrust, sesar naik.
Jadi ada dasar laut yang naik ke atas bisa sampai beberapa meter.
Dia pergerakannya sampai 30 meter.
Di dasar laut itu, sehingga tsunami-nya memang besar sekali, sampai 30 meter di daerah Lhoknga.
Nah, kalau yang di Sulawesi ini sebetulnya pergerakannya dia gempa sesar geser namanya, itu pergerakannya mendatar apa namanya dominannya.
Tapi kalau kita analisa itu tidak murni mendatar, tapi dia juga ada komponen yang vertikalnya dan itu letaknya di bawah laut begitu ya.
Dan juga topografi bawah laut itu kan tidak rata, ada tonjolan.
Nah, tonjolan-tonjolan ini kalau digerakkan vertikal sampai 10 meter.
Kan juga menimbulkan gelombang begitu.
Itu kenapa gempa sesar mendatar Palu Koro di Palu ini bisa menimbulkan tsunami.
Kalau menurut pengamatan yang informasi yang kita dapat sih gelombangnya sampai 3 meteran.
Ada yang bilang bisa sampai 4-5 meter.
Sampai saat ini kita belum tahu persis berapa variasi dan maksimal tsunami ini.
Karena itu harus langsung diteliti di lapangan.
Cuma yang kita sayangkan kenapa di satu teluk yang besar dengan ada pelabuhan tidak ada tide gauge yang dipasang.
Alat pasang surut yang biasanya ada di pelabuhan.
Karena kalau kita ada alat pasang surut itu, maka kita bisa tahu persis berapa tsunami-nya, bahkan kita bisa tahu sebelum tsunami itu menerjang ke, apa namanya, bisa langsung kelihatan bahwa di situ ada tsunami setelah gempa.
Berarti alat indikator ini menjadi salah satu yang cukup penting untuk bisa mendeteksi kapan tsunami itu datang, Pak ya?
Baik, Pak Dhani, berarti artinya alat-alat yang tadi Anda sebutkan.
Pak Dhani, berarti alat-alat indikator tsunami yang seperti yang tadi Anda sebutkan itu menjadi salah satu bagian penting untuk bisa menjadi early warning system seperti itu, Pak ya?
Ya, itu sebetulnya didesain sebagai bagian dari early warning system, adanya alat pasang surut itu tide gauge.
Saya kurang tahu apakah ada tapi tidak berfungsi atau memang belum pernah dipasang di Palu.
Artinya kita apa saja, Pak, yang pemerintah harus siapkan untuk bisa membuat early warning system? Kan kita tahu bahwa tragedi gempa dan juga tsunami di Palu ini cukup parah ya, dampaknya cukup signifikan.

apa saja yang harus kita lakukan
Saran-saran dari LIPI terkait dengan early warning system ke depan.
Ya, jadi karena wilayah Indonesia itu kan sangat beragam ya geografisnya dan juga sumber-sumber gempanya juga bervariasi begitu.
Jadi early warning systemnya juga harus lebih detail dan lebih spesifik.
Jadi setiap wilayah mungkin mempunyai local warning system yang berbeda.
Jadi local warning system di Palu mungkin bisa berbeda dengan local warning system di Padang.
Tapi artinya seluruh Indonesia ini dengan berbagai lokasinya itu harus mempunyai tidak hanya regional early warning system, tapi juga ada spesifik setiap lokasi disesuaikan dengan sumber gempanya.
Baik, terima kasih Dr. Dhani dari LIPI sudah bergabung bersama kami. Terima kasih banyak.